Lagi mau ketemu.
Kak Ubed katanya mau ke tempat.
Kak Ubed biasa jualan cilok.
Soalnya udah berapa kali.
Nelpon nggak pernah diangkat.
Di SMS juga katanya nggak dibales.
Sudah lama ikut si Bos?
Hampir setahun, tapi ada breaknya.
Saya di penjara ketangkep waktu nyopet.
Iwan takut sama pelatihnya.
Sebetulnya saya ragu buat turun lagi.
Sebetulnya bukan ragu.
Saya takut dimarahin Kang Mus.
Kita kan nggak boleh balik lagi ke bisnis yang lama.
Kita nggak kembali ke bisnis yang lama, John.
Kita cuma ngebela teman.
Woi.
kita cuma ngebelah temen
Dia nunggu di jalan deket.
Pasar.
nah kita reagan
kita cuma bernyanyi
Mereknya, Kang?
Jangan muntap mantap aja.
Ada keperluan apa?
Ngomongin soal perintah Teh Kinasi.
Kita ketemu di markas kecil.
Ini udah jadi.
Akang mau pergi lagi.
Akang mau ke mana?
Kapan kamu mulai jualan cilok lagi?
Kamu mau nganggur aja?
Jualan kerudung juga udah males ya?
Biarpun gak males juga gak usah kok ngambil kerudungnya dari Diza.
Ini 10 kerudung.
Kamu juga gak usah.
Kenapa nggak diantar sama Kak Fadli?
Dia lagi ada urusan.
Lagi pula aku ke mana-mana biasanya memang suka sendiri.
Musuh dalam selimut.
Si bos masih suka nyopet juga?
Atau cuma duduk aja nungguin setoran dari kita?
Tapi dia juga katanya punya kesibukan lain.
Kalau saya nggak boleh jualan kerudung lagi.
Saya harus kerja apa?
Kamu kan tahu sendiri.
Saya setahun lebih ke sana kemari nyari kerjaan gak dapet dapet.
Kamu boleh tetap jualan kerudung.
Kalau bukan sama Diza.
Saya nggak tahu harus ngambil ke siapa.
Cari kerjaan lain, usaha lain.
Terserah di mana aja, sama siapa aja.
Asal jangan sama Diza.
Jangan sama Saeb.
Fadli lagi mau.
Ketemu Kak Ubed katanya. Mau ke tempat Kak.
Ubed biasa jualan cilok.
Blok, soalnya udah berapa kali nelpon nggak pernah diangkat. Di SMS juga katanya nggak dibales. Sudah lama.
Ikut si bos. Hampir setahun, tapi ada breaknya. Berhenti.
Saya di penjara ketangkep waktu nyopet.
Cuma 6 bulan, tapi seharusnya lebih lama.
Dapat keringanan hukuman?
Bahasanya begitu, tapi sebetulnya gantian sama yang lain.
Banyak orang lain juga yang nyusul masuk.
Tapi kapasitas penjaranya nggak memadai.
Jadi yang duluan masuk dikeluarin.
Kamu pernah ketangkap?
Kok masih nyopet?
Kata bos saeb itu semacam peringatan.
Supaya lain kali kalau nyopet lebih hati hati.
Pulang dari sini mau ke mana?
Nyopet lagi yuk.
Saya sudah ngomong panjang.
Sampai kopi saya cuma tinggal ampasnya aja.
Mau saya pesenin kopi lagi, Kang?
Saya belum selesai.
Oke, saya tunggu.
Kasih tahu semua teman kamu.
Saya ada di sini.
Semua terserah kamu.
Tapi apa pun keputusan kamu.
Apa pun semua tindakan kamu.
Pasti ada konsekuensinya.
Jangan bikin Imas kecewa.
Kita bergerak sekarang.
correktur sisme mip sebagai lucu
ketenteraan dan ke werek tintin agar abstrak
Kita sudah 2 hari di sini.
Gobang belum sadar juga.
Gak usah kamu kasih tahu.
Kita sudah 2 hari nggak narik iuran.
Si Gobang lebih penting daripada narik iuran.
Kalau mau ngasih tahu.
Kasih tahu aja.
Jangan sambil marah.